Berkaki banyak dan bercangkang keras, inilah kaki seribu.
Bagi sebagian orang, hewan yang juga dikenal dengan nama luwing ini.
Sering dianggap sebagai hama pengganggu nan menjijikkan.
Tapi tidak bagi Rizky Sadik Ismail yang justru melihat peluang mengisi pundi-pundi rupiah.
dari hewan yang satu ini.
Di rumahnya di kawasan Cijawura, Kota Bandung,
Sadik membudidayakan hewan bernama ilmiah Diplopoda ini sejak 2009.
Pembelinya dari berbagai kalangan, mulai dari kalangan peneliti hingga kolektor.
Ketika ada teman yang bertanya, kaki seribu tuh pernah lihat?
Dapat kaki seribu dipotokan dan ternyata harganya luar biasa mengejutkan.
Akhirnya dari situ mulai pelihara kaki seribu, sedikit demi sedikit.
Dan akhirnya sekarang sudah cukup banyak dan ada beberapa jenis.
Untuk kaki seribunya sendiri biasa dijual itu untuk orang-orang yang hobi.
Jadi untuk koleksi ada juga yang emang dia untuk tugas kuliah dan lain sebagainya.
Membudidayakan arthropoda ini cukup mudah.
Hewan yang menyukai udara lembab ini bisa.
Diberi makan sayuran atau makanan sisa 3 hari sekali.
Semakin lembab udara, kaki seribu bisa hidup lebih lama.
Sadik biasanya menyiapkan wadah beralaskan tanah dan daun kering.
Untuk menjaga kelembapan kandang sekaligus sebagai tempat berlindung dari sinar matahari.
Satu ekor kaki seribu mampu bertelur sebanyak 30 hingga 70 butir.
Menurut Sadik, ia meraup keuntungan hingga 5 juta rupiah per bulannya.
Dian Permatasari, Bandung.